Seorang bocah laki-laki berusia 10 tahun tewas setelah terbawa derasnya arus saluran drainase di Jalan Kampung Gunung Cirende, Tangerang Selatan pada Kamis petang.
Peristiwa bermula saat korban Azmi Ataya tengah asik bermain air hujan bersama teman-temannya di dekat saluran air yang meluap akibat derasnya hujan.
Naas, sendal korban terjatuh ke dalam drainase.
Saat korban berusaha mengambil, saat itulah diduga korban terjatuh dan langsung hilang terseret derasnya arus.
Petugas yang tiba dibantu warga akhirnya menemukan korban setelah 3 jam menyusuri saluran air.
Korban ditemukan tersangkut di gorong-gorong sejauh 200 meter dari lokasi kejadian.
Korban akan dimakamkan Jumat ini di tempat pemakaman umum yang berada tidak jauh dari rumahnya.